Setelah 6 hari ditahan di Polres Metro Jakarta Selatan, pesinetron Ammar Zoni Senin malam dibawa penyidik Sat Narkoba Polres Metro Jakarta Selatan.
Untuk menjalani rehabilitasi di Balai Besar Rehabilitasi Badan Narkotika Nasional di Lido, Sukabumi, Jawa Barat.
Artis yang terjerat kasus narkoba untuk kedua kalinya itu dibawa petugas melalui pintu samping hingga luput dari pengamatan sejumlah wartawan.
Selain Ammar Zoni, dua tersangka lain berinisial M dan RH juga menjalani rehabilitasi.
Persetujuan rehabilitasi terhadap tiga tersangka ini dilakukan atas rekomendasi dari Badan Narkotika Nasional Kota Jakarta Selatan.
Yang menyatakan ketiganya hanyalah pengguna dan tidak terlibat jaringan narkoba.
Kasat Narkoba Polres Metro Jakarta Selatan, Kompol Ahmad Ardi mengatakan, ketiganya akan menjalani rehabilitasi selama 3 hingga 6 bulan.
Meski demikian, proses hukum kasus ini akan tetap berjalan.
Sebelumnya, pada Senin pagi untuk kali pertama sejak sang suami ditangkap Rabu pekan lalu,
Pesinetron Irish Bella akhirnya menjenguk Ammar Zoni di tahanan Polres Metro Jakarta Selatan.
Selain meminta maaf, ibu dua anak ini juga meminta izin untuk melanjutkan kehidupan pribadinya dengan merawat anak-anak.
Sambil memperbaiki tanggung jawab kepada orang-orang yang terkena dampak dari peristiwa penangkapan suaminya.
Saya mohon doanya aja, semoga diberikan kekuatan.
Dan saya memohon izin juga untuk melanjutkan kehidupan saya ya, kegiatan saya sehari-hari sebagai seorang ibu.

Putra pedangdut Lilis Karlina berinisial RDI yang masih duduk di kelas 3 SMP ditangkap saat narkoba Polres Purwakarta pada Minggu karena tertangkap tangan mengedarkan narkoba.
Dari tangan remaja 15 tahun ini, polisi.
Menyita ratusan butir narkoba golongan satu berbagai jenis.
Polisi juga menangkap pria berinisial I, 26 tahun yang diduga tangan kanan RDI untuk mengedarkan narkoba hingga keluar kota.
Seperti Karawang dan Subang.
Lilis Karlina sendiri enggan memberikan komentar perihal kasus yang menjerat putranya itu.
Dengan menggunakan pakaian serba hitam dan menutup wajahnya.
Pedangdut yang terkenal dengan goyang Karawang ini berusaha kabur dari awak media.
Tim Liputan CNN Indonesia.